Ya Allah, aduh, aku pakai ketiduran di sini lagi.
Pantes aku mimpi indah.
Semoga suatu hari nanti.
Mimpi aku barusan bisa jadi kenyataan.
Karena aku percaya.
Eh, kamu udah nelfon belum?
Udah sayang, katanya udah di jalan.
Kamu sabar ya, kita tunggu aja.
Keseleo gini sih? Aduh.
Aku angkat dulu ya, sayang ya.
Ngapain keluar? Angkat aja di sini.
Ya takut ganggu kamu, sayang.
Tapi pastiin ya, ahli pijatnya biar cepet.
Sayang, tadi papa kamu minta sertifikat rumahnya.
Papa tahu Mama Gading.

Jadi gini Sa ceritanya.
Tadi papa kamu itu mau sertifikatnya dibalik nama.
Gimana kalau mama aja yang urus?
Nanti Mama akan pura-pura urus semuanya.
Jadi tugas kamu.
Bisa nggak sebelum 3 bulan?
Kamu cari brand ambasador produk lain.
Jadi setelah itu sertifikat rumah papa bisa ditebus lagi.
Kamu ngerti kan, sayang?
Mama tenang aja ya.
Besok aku coba tanya-tanya sama relasi aku ya.
Semangat ya, Elsa.
Gue kira semuanya udah aman.
Tapi ternyata masih aja ada masalah.
Ini tuh semua gara-gara Mbak Andin.
Coba dia nggak cerita sama suaminya soal gue keguguran.
Pasti gue sampai sekarang masih jadi brand ambassador Maharatu.
Gue secepatnya akan ngebales lo.
Ah, sudah, Pak.
liat aja mbak
Semoga cepat sembuh, Pak, ya, kakinya, Pak, ya.
Makasih banyak ya, Pak, udah mau mijitin suami saya.
Sama-sama, Mbak. Ya sudah.
Kalau gitu saya permisi dulu, Mbak.
Dah, sekarang istirahat.
Mudah-mudahan besok kamu udah sembuh ya sayang.
Kayaknya gue bisa manfaatin momen ini deh.
Kita mau ke mana sih?
Gak usah banyak tanya deh, turun aja.
Pantes aku mimpi indah.
Semoga suatu hari nanti.
Mimpi aku barusan bisa jadi kenyataan.
Karena aku percaya.
Kamu itu orang yang baik, Mas.
Panasnya udah turun.
Aku keluar aja deh.
Daripada Mas Al bangun.
Terus dia liat aku.
Nanti dia marah-marah lagi.
Jam berapa ya iki?
Obat berserakan di lantai.
Ya masa ada kucing semalam?
Ngobrak-ngabrik tempat obat.
Tempat iwak asin.
Ini kan obatnya Mas Al.
Kok bisa sampai mencelat di sini toh?
Bawa ke kamar aja deh.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mbak Andin keluar dari kamarnya.
Jangan ganggu dong.
Nanti dia bangun.
Jangan, jangan, dia lagi istirahat.
Jangan diganggu, udah biarin aja.
Ya Mbak, tapi kan Kiki pengen lihat, Mbak.
Pengen tahu keadaannya Mas Al gimana?
Kecilin dikit ya.
Kan ada aku yang ngurusin.
Habis itu mau bikin sarapan dulu.
Jangan berisik ya.
Berarti habis ini.
Rumah ini segera.
Ini aku udah buatin sarapan buat kamu.
Kamu kok udah rapi, mau ke mana?
Aku mau ke apotik beli salep buat kamu.
Kamu di rumah sendirian gak apa-apa kan, sayang?
Ya sayang, aku berangkat ya.
Harusnya kan hari ini ada appointment sama dokter kandungan.
Kondisi aku lagi nggak.
Nggak fit jadi.
nggak apa apa ya
Kalau kita atur ulang jadwalnya?
Ya nggak apa-apa, kan masih banyak waktu, sayang.
Ternyata ada gunanya juga Nino jatuh semalam.
Gue bisa manfaatin kesempatan ini deh.
Sayang, aku pergi dulu ya.
Jatuh di kamar mandi. Elsa pergi kerja, nggak ada orang di rumahku.
Nggak tahu harus hubungin siapa.
Handphonenya ke mana ya?
Biasanya kan di sini.
Kok gak ada?
Aku harus pakai handphone kamu.
Karena aku pengen tahu.
Mbak Andin datang atau enggak kalau tahu.
Dan kalau dia datang.
Berarti dia masuk dalam perangkap aku, sayang.
Kamu.
Gue tau lo bakal nelfon gue.
Aduh, gak diangkat lagi nomornya.
Sibuk kali ya dia ya.
Gimana sih, masa suami sakit kok nggak diurusin?
Lo harus gue jebak, Mbak.
Harus tahu apa yang bakal lo dapetin.
Kalau lo berani macem macem sama.